Warga Ukraina berduka atas gugurnya para tentara dalam perang dengan Rusia. Seperti warga yang
Berkumpul di pemakaman Lychakiv di kota Lviv pada Jumat untuk memakamkan dua anggota militernya.
Dalam pidato regulernya yang disiarkan di televisi, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky
Menganugerahkan gelar pahlawan Ukraina kepada tentara yang gugur dalam mempertahankan negaranya.
Sejauh ini Ukraina belum mengungkapkan jumlah korban dari pasukan militernya yang gugur. Namun
Mereka menyatakan pasukannya telah membunuh lebih dari 12.000 tentara Rusia. Sementara
Rusia memberikan konfirmasi sekitar 500 tentaranya tewas dalam konflik kedua negara tersebut.
Sementara itu, sejumlah warga sipil di Ternopil menjalani pelatihan.
Militer pada Kamis. Pelatih yang merupakan anggota Angkatan Darat menjelaskan teknik dasar menggunakan
Senjata api seperti pistol, senapan mesin, dan granat tangan selama sekitar 2 jam. Побачила, як виглядає ця зброя в реальному житті, як її заряджати, як її тримати.
Keinginan untuk melindungi diri dan orang-orang yang mereka sayangi menjadi salah satu alasan.
Я сподіваюся, що мені це ніколи не знадобиться, але я думаю, що такі основи потрібно знати, тим більше в такий воєнний час, щоб захищати себе.
Свою країну, свою сім'ю і сподіватися перш за все на себе. Pelatihan semacam ini dilaporkan diadakan hampir setiap hari demi mempersiapkan warga.
Sipil jika terjadi serangan militer terjadi di sekitar mereka.